Stok masker di sejumlah daerah menipis.
Yang terjadi di Surabaya, Jawa Timur misalnya.
Sejumlah pengelola apotek di Surabaya mengaku kesulitan mendapatkan masker dari distributor sejak sebulan terakhir.
Permintaan konsumen juga diakui semakin tinggi.
Hal ini mengakibatkan stok masker habis seketika.
Sejumlah apotek juga terpaksa menjual masker secara eceran.
Hal ini dilakukan antara lain untuk mencegah pihak yang ingin memborong stok masker yang kini langka.
Bukan hanya di Pulau Jawa, masker juga kian langka di Kalimantan, di antaranya di Berau, Kalimantan Timur.
Jikapun ada, harganya pun melonjak hingga 3 kali lipat.
Harga masker di Berau misalnya, kini sekitar Rp100.000 per kotak.
Sebagian stok masker dikirim ke Surabaya untuk memenuhi pesanan dari Kota Pahlawan.
Sementara itu, Ketua Satgas Pangan Polri, Brigjen Daniel Tahimonang mengatakan,
Akan menangkap pihak yang kedapatan menimbun barang kebutuhan pokok dan alat kesehatan.
Seperti masker dan cairan.
Antiseptik. Tak main-main, denda bagi penimbun masker mencapai 25 miliar rupiah.
Apabila ditemukan ada permainan para distributor atau para pedagang yang mempermainkan harga.
Maka akan kita lakukan penindakan.
Dalam bentuk apa ya menangkap.
Menangkap, memeriksa mereka untuk mengenakan undang-undang perdagangan ya.
Menyatakan, masyarakat tak perlu membeli masker karena virus corona tidak menular lewat udara secara langsung.
Riris juga meminta masyarakat agar tetap tenang karena virus corona bisa dicegah.
Salah satunya dengan menjalankan pola hidup sehat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.